Sejumlah survei makin menunjukkan rentang yang jauh antara elektabilitas Prabowo Subianto dengan sang petahana Joko Widodo.
Desakan dari kawan seiring pun berbuah deadline atau tenggat waktu.
Prabowo Subianto harus segera menentukan calon wakilnya sebelum bulan puasa yang tinggal 2 minggu lagi.
Inikah indikasi Prabowo tidak akan maju menjadi penantang Jokowi?
Kami tanyakan langsung malam ini dan mengulasnya bersama dengan Angga Wira, politisi Partai Gerindra.
mas angga terima kasih sudah hadir
Kemudian ada Pipin Sopian, Ketua Departemen Politik PKS.
Dan Adam Kamil yang merupakan peneliti dari Indikator Politik Indonesia.
Selamat malam, Mas Adam.
Terima kasih sudah bergabung.
Kita akan mulai perbincangan ini, nanti akan mendengarkan dulu pernyataan Pak Prabowo Subianto ketika merespon pertanyaan wartawan terkait dengan hasil survei indikator ya.
Tapi setelah jeda berikut kami akan mengulasnya.
Ada survei terbaru yang kemudian menyebut jarak elektabilitas antara Prabowo dan Joko Widodo semakin menjauh.
Kita lihat tanggapan dari Prabowo Subianto ketika ditanya tentang hal ini.
Survei Pak yang banyak di itu gimana Pak?
Hasil survei yang siapa?
Survei itu tergantung siapa yang bayar.
Kita punya survei sendiri.
Survei kita bagus.
Bagaimana itu Bang, kalau kemudian menyebut lembaga survei tergantung siapa yang bayar itu?
Ya benar memang.
Anda membenarkan pernyataan Pak Prabowo?
Siapa yang membayarkan, tapi kan hasilnya kan tentunya ada metodologi.
Yang itu juga kita hargai secara keilmuan ya.
Tapi kan konteksnya itu tadi dijawab soal hasil survei indikator.
Survei yang mana itu tergantung yang bayar.
Hasilnya kan begitu tadi kurang lebih.
Anda membenarkan itu?
Ya, artinya kan statement tersebut diarahkan artinya tidak menjadi salah satu patokan lah.
Artinya masing-masing ada survei kemarin Median, ada survei yang lain juga.
Dan tentunya juga Partai Gerindra memiliki ada metodologi survei yang sudah dilakukan.
Saya minta tanggapan dulu dari indikator tersebut tergantung siapa yang bayar.
Anda setuju tidak?
Ya kalau tergantung siapa yang bayar, semua survei juga pasti diminta.
Ada yang minta, ada yang pesan.
Kalau nggak ada yang pesan, siapa yang mau jalan survei, kan begitu.
Tapi kalau soal hasil tergantung yang bayar nggak?
Kalau ditanya hasilnya dibayar atau tidak, kita kembalikan lagi ke tujuan awal.
Kenapa kita ingin survei?
Berarti kan berangkat dari ketidaktahuan, rasa ingin tahu, pengen tahu.
Setelah survei, nah ketahuan hasilnya.
Ya seperti itu.
Jadi kalau survei hasilnya tergantung dari siapa yang bayar, ngapain juga repot-repot survei.
Karena kata-katanya kan tergantung yang bayar, yang tergantung ini apa berarti hasilnya.
Pada dasarnya survei tentu saja berbagai pihak punya hak untuk menginterpretasikan data data dari hasil survei kami gitu.
Tapi kalau kita mau pelajari, kita mau lihat misalnya di salah satu pertanyaan semi terbuka ya.
Banyak nama, kemudian kalau misalkan tidak ada nama yang lain, itu bisa nyebutin nama lainnya kita jawab.
Semi terbuka itu.
Semi terbuka ya.
Semi terbuka itu pengertiannya kayak apa ini?
Jadi kita tunjukkan daftar nama-nama. Di sini ada 43 daftar nama.
Ya, kalau misalkan responden ingin menyebutkan nama yang lain tapi tidak ada di daftar itu, masukkan ke kategori lainnya.
Nama ini dituliskan. Nama lainnya.
Oke, baik. Ini semi terbuka ya.

Hasil pemilu 2014 ya? 2014.
Sekarang udah berapa tahun?
Artinya peluang calon lain untuk bisa masuk ke dalam bursa ini kan besar sekali, terutama Pak Prabowo yang punya basis tradisionalnya kan begitu.
Kenapa kira kira kita bahas Pak Jokowi dulu. Kenapa kira-kira Anda menyebut itu peluang yang lain bisa lebih besar?
2014 53. Iya, artinya basisnya nggak bertambah dari apa yang dia sudah kerjakan. Itu kan investasi politik.
Wajarnya seberapa kalau petahana itu?
Iya tidak tahu, tapi kan artinya di sini dia selalu.
Berapa kali yang Anda survei misalnya, contoh misalnya di pemerintahan yang lalu atau misalnya pemerintahan yang sebelumnya lah, biar tidak tendensius ke satu pemerintahan sebelumnya saja ya.
Bagi seorang incumbent itu rentan sekali.
Rentan sekali gitu.
Nah, di sini.
Basisnya 2014 berapa?
Basisnya 2014 itu saya 46 sampai 47. 46, 47%.
Tapi di sini.
sembilan belas jawabannya menurun ini
Itu kan artinya menurun.
Artinya menurun. Berbagai alasan mungkin bisa jadi pengen melihat calon yang lain, misalkan apa namanya tidak.
Tidak lantas ke Jokowi, tapi masih menunggu juga ada nggak calon yang lain. Bisa jadi juga karena efek ya belum pasti.
Oh.
Jadi enggak nih koalisi gitu. Bisa jadi.
Sebentar, sebentar dulu.
Berbagai macam ini kan kemungkinannya gitu. Tapi artinya.
Tapi dari penelitian ada faktor itu tidak? Biar kita agak apa, biar ilmiah begitu kita.
Kita tidak menanyakan alasan kenapa memilih gitu.
Mas Pipin, sebelum ke Mas Pipin ya, tanya dulu ke Bang Anggawira, bagaimana respon dengan 51 dibanding 19 nih?
Ya, saya rasa kalau untuk apa tadi disampaikan untuk peta.
Saya tanya dulu, itu membuat panik tidak bagi Gerindra?
Biasa aja. Biasa-biasa aja. Saya rasa juga apa yang disurvei kan rasional kan.
Posisi sekarang kan belum ada calon yang firm, belum ada kombinasi pasangan calon.
Sangat sangat menentukan ya. Tapi dari sisi optimisme dan kalau kita lihat juga tren Gerindra sendiri ya.
Lalu di hasil survei Indikator juga kan mengalami kenaikan yang cukup signifikan ya.
Artinya backbone suara dari Pak Prabowo masa solidnya sudah cukup captive ya.
Apalagi dukungan dari PKS misalnya dengan partai partai lain itu akan menjadi daya dukung yang firm.
Kalau sekarang ini kan baru benar-benar majority adalah suara daripada Gerindra.
19 itu dengan turun dari 46 ke 19 itu menurut Anda tidak menjadi persoalan yang perlu dihadapi apa?
Perlu segera dikeluarkan solusinya?
Ya, saya rasa ini kan untuk menuju April ini kan masih cukup waktu ya.
Dan saya rasa yang terpenting.
Ya, April 2019 masih cukup waktu dan yang terpenting menurut saya tadi setelah misalnya ditetapkan juga kan.
Terus juga nanti mengenai kabinet yang mau ditawarkan.
Ini saya rasa jadi hal yang sangat penting juga.
Karena masyarakat sekarang juga inginnya suatu hal yang bisa diukur secara kualitatif juga gitu loh.
Karena melihat kondisi sekarang ya, kalau kita boleh fakta ekonomi dan lain sebagainya, ini kan kondisi tidak stabil ya.
Pak Prabowo ini maju nggak konstituen?
Itu bingung gitu.
Ya, saya rasa itu hal yang wajar ya, Mas Indra.
Hal yang wajar karena kan.
Menjadi perhatian Pak Prabowo tidak soal kepastian yang ditunggu oleh konstituen?
Artinya kalau dalam konteks Gerindra kan sudah meng-announce, memberikan mandat kepada Pak Prabowo.
Tapi kan kondisinya sekali lagi Gerindra tidak bisa maju sendiri, harus.
Nah, tentunya kita mengharapkan ada titik temu kan.
Karena kan juga perkara.
oh jadi soal titik temu ya
Perkara untuk pasangan calon ini kan bukan hanya soal.
Namanya soal partai A berapa persen, partai B berapa persen.
Tapi kecocokan juga gitu. Dan
Dan harus saling melengkapi juga gitu.
Salah-salah milih calon bukannya naik malah bisa nyungsep.
Ya artinya juga ini juga ditunggu-tunggu juga oleh pihak Pak Jokowi juga.
Nah, ini juga saya pikir ini cukup cukup 2 bulan.
Ini kalau ada narasumber dari pihak Pak Jokowi ya.
Tapi ini kan sekarang dari Pak Prabowo dulu.
Jadi ini seolah kemudian membenarkan deadline dari PKS nih, Mas Pipin.
Dari tadi sudah ingin jawab, Mas.
Sebelum ke sana saya ingin merespon bagaimana survei.
Ada keanehan survei atau ada semacam perang survei.
Perang lembaga survei untuk dukung mendukung.
Kenapa harus lembaga surveinya perang?
Karena bisa begini.
Dalam menentukan hasil survei, survei itu kan sebetulnya objektif ya.
Saya selalu mengibaratkan misalnya ketika kita ada satu cangkir kopi kemudian kita mencicipinya.
Dalam waktu bersamaan seharusnya hasilnya sama.
Karena dilakukan dengan metodologi yang benar, kemudian pengambilan sampling yang benar gitu ya.
Dengan waktu yang bersamaan.
Saya harus mengatakan bahwa surveinya Indikator, Litbang Kompas, Median, Kedai Kopi itu waktunya bersamaan.
Tetapi hasilnya berbeda.
Ada yang sama, ada yang berbeda.
Hasilnya itu buat Pak Jokowi.
Tetapi berbeda dengan misalnya indikator.
kedai kopi sama ya
Prabowo hampir nggak jauh berbeda, tetapi Pak Jokowinya begitu tinggi begitu.
Kedai kopi juga begitu.
Jadi Pak Jokowi ya. Jadi.
Jadi di sini ada semacam bandwagon.
Jadi lembaga survei juga, saya tidak menuduh misalnya satu atau dua lembaga survei ini ada yang bermain.
Yang meyakinkan kita adalah ketika memang kita buat survei sendiri.
Dan saya yakin Gerindra, kami juga PKS, kemudian PDIP, Pak Jokowi juga punya hasil survei sendiri.
Dan sebetulnya itulah yang meyakinkan kenapa misalnya temuan saat ini yang ingin saya sampaikan adalah bagaimana jangkauan media sosial.
Saat ini 252 juta hashtag 2019 ganti presiden itu menyebar se-Indonesia.
Sedangkan hashtag Jokowi dua periode itu hanya 99 juta.
Ini membuktikan apa?
Publik terutama kalangan menengah ingin ada perubahan, ingin ada pergantian.
Dan inilah yang dirisaukan oleh Pak Jokowi.
Tapi Mas Pipin, saya ingin bertanya lebih lanjut lagi soal survei yang dilaksanakan hampir bersamaan tapi hasilnya berbeda cukup jauh. Betul.
Itu ya dari lembaga survei. Yang Anda duga kenapa berbedanya?
Ya, saya kira begini ya, yang saya ketahui, saya pernah bekerja di lembaga survei ya, saya kira.
dan teman teman saya juga banyak yang bekerja di lembaga survei

Biasanya yang wajar itu di angka margin of error.
Kalau margin perbedaannya ada di situ, maka tidak ada persoalan.
Tetapi ketika terlalu menganga lebih jauh, maka perlu dieksplor lebih jauh bagaimana metodologinya, bagaimana cara pengambilan samplingnya.
Saya contoh misalnya ada lembaga survei ketika saya dalami, kemudian saya menemukan bahwa ternyata samplingnya itu sama.
Jadi dia berkali-kali menggunakan sampling yang sama.
Dalam penelitian itu menjadi bias dan seharusnya dihindari misalnya.
Yang kedua misalnya sumber populasinya yang digunakan.
Ada yang data penduduk.
ada yang data penduduk
Juga menggunakan DPT.
Yang DPT itu hasilnya akan berbeda.
Kalau yang DPT maka dia akan tepat bahwa dia akan mengikuti pemilu nanti, pilpres atau pilkada.
Kalau yang data umum, setahu saya indikator Litbang Kompas juga menggunakan data penduduk dari umum, dari RT, RW, kemudian datang ke masyarakat dan ditentukanlah di bawah.
Kalau yang lewat DPT sudah ditentukan dari atas sehingga akurasinya lebih dekat.
Jadi ketika respon-respon soal survei ini kan sering kita ulas juga, ada berbagai macam respon dan lain sebagainya.
Ketika respon yang menurut mereka tidak memuaskan, selalu ada kritik kritik terhadap lembaga surveinya.
Jadi saya akan minta komentar Anda terkait bahwa ini selalu dilakukan oleh politisi seperti ibarat pepatah buruk muka cermin dibelah begitu.
Tapi nanti ya setelah jawabannya karena indikator juga akan meresponnya.
Kami akan segera kembali setelah jeda berikut ini. Baik, mungkin bisa dijawab Pak Mas Adam dari indikator bahwa ada pertanyaan dari Mas Pipin yang
Dilaksanakan hampir bersamaan beberapa lembaga survei. Kok bisa hasilnya berbeda? Tapi itu nggak semua hasil ya, tentang hanya elektabilitas Jokowi dan Prabowo saja, maksudnya seperti itu. Ya bisa jadi berbeda karena Tergantung apanya nih kok bisa berbeda misalnya?
Pertanyaannya sama, apa namanya, durasinya sama, maksudnya di waktu yang tidak jauh berbeda gitu. Itu hasilnya juga tidak mungkin sama persis.
Kan kayak begitu karena kan ada bervariasi gitu.
Wajar saja menurut Anda?
Wajar, wajar selama itu betul juga di dalam rentang margin error surveinya begitu.
Tapi kan non sampling error itu sumbernya banyak.
Sumbernya banyak, bisa jadi pewawancaranya, gitu kan? Bisa jadi cara bertanyanya, bisa jadi.
Memang pertanyaannya berbeda. Saya tidak tahu.
Dan biarlah itu urusan internal masing-masing.
Tadi Kang Ipin juga udah, Kang Pipin sorry.
Jadi Ipin ya.
Kang Pipin tadi udah jawab sendiri begitu.
Kita nyamannya dengan hasil survei kita pakai itu.
Kita pun juga.
Jadi pertanyaan yang berbeda itu bisa menghasilkan hasil yang berbeda.
Bisa tentu saja gitu, bisa berbeda.
Kalau ada dugaan misalnya pertanyaan itu framing dan lain sebagainya.
Apalagi seperti itu.
Tambah jauh berbedanya.
Berbedanya. Bisa jadi urutannya berbeda.
Atau misalkan Pak Jokowi jadi tinggi sekali atau rendah sekali.
Seperti itu. Selisihnya terlalu jauh gitu, memang itu jadi aneh juga.
Tergantung pertanyaan juga kan, belum tentu juga misalnya indikator atau litbang kompas yang berbeda.
Mungkin ada lembaga yang lain yang juga bisa juga.
Tapi harus dipahami ya.
Setahu saya pertanyaannya sebetulnya tidak jauh berbeda.
Mereka ketika dilihat yang terbuka tertutup.
Kalau yang terbuka, responden tidak melihat dan kemudian dia menyampaikan.
Dan rata-rata itu di bawah.
Misalnya Pak Jokowi itu hanya 36% ketika itu dilakukan terbuka.
Tetapi kalau sudah tertutup maka biasanya lebih tinggi.
Tetapi yang menarik dari hasil survei seharusnya adalah ada tambahan yang lain misalnya.
Dari misalnya 51%.
Ya Kang ya, Kang Adam.
Jadi 51% elektabilitas Pak Jokowi.
Berapa persen sebetulnya yang ajak mau mendukung, mau memilih Pak Jokowi misalnya.
Di survei rata rata misalnya di kami misalnya dari tiga.
Dari 44%, hanya 26% yang ajak memilih Pak Jokowi.
Dan kemudian sisanya masih bisa berubah-berubah.
Jadi bisa berpindah ke yang lain sebetulnya.
Dari hasil 51% juga begitu.
Saya nanya ke Litbang Kompas juga sama.
Jadi kemungkinan masih perubahannya juga.
Jadi ini sebetulnya menarik.
Karena publik saat ini melihat bahwa Pak Jokowi memang seperti sederhana merakyat.
Tetapi banyak kebijakannya yang tidak pro rakyat.
Banyak janji-janji yang tidak ditepati.
Dulu mungkin orang berpikir bahwa ya sudah, kita ada sosok baru.
Tapi sekarang kita sudah merasakan 4 tahun.
Tetapi kemudian publik terutama ibu-ibu melihat harga-harga sembako semakin tinggi.
Ini saya harus stop karena kan nggak ada pihak dari Pak Jokowi ya.
Karena kita bicara internal.
Sudah Gerindra dibelain sama PKS nih soal elektabilitas.
jadi tenggak waktu dipenuhi
Tenggat waktu dipenuhin tidak kira-kira?
Dengan Gerindra ini kan udah sekutu kan.
Jadi pembicaraan dari hati ke hati ini udah tentunya sudah makin mengerucut lah.
Tapi yang tadi kan sudah ada 9 nama dari PKS.
Tentunya juga kita serahkan kepada Pak Prabowo.
Mana yang secara chemistry dan.
Pak Prabowo kayaknya kesulitan menentukan 9 nama.
Saya rasa tidak.
Ada yang cocok ya kira-kira?
Saya rasa sudah makin mengerucut lah.
Mungkin sudah mengerucut jadi tiga.
Oh sudah mengerucut.
Di Gerindra sudah mengantongi tiga nama?
Sudah mulai mengerucut ke arah sana.
Oh, sudah mulai mengerucut.
Jadi tenggat waktu sebelum puasa ini kira-kira bisa akan dipenuhi kira-kira?
Ya kira-kira pas Lebaran lah mungkin.
Oh, mundur lagi.
Sebagai kejutan lah ya.
Saya ingin lihat lagi pernyataan dari Pak Mardani ya.
Pak Mardhani ini minta agar Gerindra serius banget gitu untuk membahas tentang hal ini.
Kalau mau main-main.
Misal mau lihat kiri, mau lihat kanan, nunggu kiri, nunggu kanan.
PKS bilang itu tidak serius.
Kalau mau menang, harus serius dari awal.
Dan untuk menang itu there is no rocket science.
Nggak ada yang rumit-rumit.
Tambahin umumin line up kabinetnya.
Set up tim kerjanya.
Pilkada serentak.
Rumus apa lagi?
Yang pasti itu rumus ini.
Kalau mikir kiri kanannya nggak pasti.
Nyuwun sewu nggak cerdas.
Namanya gitu.
Beberapa kali saya wawancara Pak Mardhani memang nggak seperti ini.
Ini geram banget ini.
Kok nggak ditentuin tentuin?
Memang Gerindra bagaimana posisinya?
Setelah memang setelah ada ini.
Setelah ada pernyataan Pak Mardani ini.
Kemudian nggak tahu kok tiba-tiba ada lari bareng ya.
Pak Sandiaga Uno dengan Pak Zulkifli Hasan.
Terkait nggak kira-kira?
Saya rasa komunikasi politik cair ya.
Kita berkomunikasi dengan semua pihak ya.
Dan kita tidak menutup koalisi ini.
Artinya hanya dengan PKS.
Artinya tentunya perlu dukungan.
Itu juga disepakati juga oleh.
Dan saya rasa komunikasi yang dibangun.
Apalagi Pak Mardani juga kan ketika pilkada kemarin di DKI kan sebagai ketua tim kampanye.
Dan saya rasa bukan menjadi suatu hal yang apa namanya.
Tapi ditunggu PKS sadar ya bahwa Gerindra.
Ya, artinya kan PKS sudah memberikan nama.
Dan namanya juga sembilan kan.
Kecuali diberikannya satu mungkin kita lebih mudah kan gitu.
Oh, kesulitannya karena diberi 9 itu Mas Evi.
Padahal 9 itu malah lebih mudah.
Jadi bagi PKS silakan dari satu.
Kenapa nggak memberikan satu?
Memberikan banyak alternatif.
Jadi mulai dari di situ ada mantan menteri.
Kemudian ada pengurus DPP.
Kemudian di situ ada gubernur yang berprestasi.
Jadi sudah ada perankingan.
Sebetulnya tinggal dipilih.
Jadi kami harus menyampaikan bahwa PKS ini.
Kalau Pak Prabowo milih ranking-ranking terakhir misalnya itu nggak masalah?
Tidak ada masalah.
Tidak ada masalah.
Jadi bagi PKS 9 nama itu adalah yang terbaik.
Yang punya kapasitas, kapabilitas untuk memimpin.
Sejauh ini bagaimana pantauan PKS kemudian?
Apakah benar memang sudah mengerucut beberapa nama?
Ya, saya kira sudah melihatlah.
Kemarin sudah dipanggil misalnya Kang Aher gitu.
Gubernur Jawa Barat yang berprestasi.
Dipanggil sudah. 256.
Prestasinya selama 10 tahun memimpin di Jawa Barat.
Dan termasuk pemimpin yang dirindukan ingin dipimpin lagi masyarakatnya di Jawa Barat.
Saya melihat PK.
Kita harus melihat bahwa PKS ini sejak dulu sampai saat ini yang paling loyal.
Loyal di luar pemerintahan, oposisi bersama Gerindra.
Dan kita juga paling setia.
Apa, tidak tengok kanan, tidak tengok kiri.
Kalaupun kita ditawar.
Demokrat kemarin tuh bahas poros ketiga bukannya tengok kanan tengok kiri.
Ya, saya kira itu kan ada komunikasi.
Yang harus disampaikan adalah bahwa ketika kami sudah menjalin hubungan yang cukup erat dengan Gerindra, sekutu.
Maka komunikasi kita berjumpa dengan Demokrat, berjumpa dengan partai lain, kita tetap komunikasikan.
Bahwa ini adalah.
Untuk alternatif kalau misalnya Gerindra tidak segera memilih.
Komunikasi itu ada dua hal misalnya.
Ada misalnya alternatif ketika kita diajak.
Ada juga misalnya kita mengajak ayo gabung bersama koalisi kita.
Karena lebih banyak kan lebih baik.
Sebelum puasa itu sudah tenggat waktu yang memang sudah tidak bisa ditawar lagi?
Saya kira fleksibel sebenarnya.
Cuma kita ngasih penjelasan bahwa waktu beda antara petahana dengan penantang.
Petahana itu setiap hari dia punya program pemerintah.
Pak Jokowi misalnya hari ini dia ketemu ketua OSIS untuk menggait pemilih pemula.
Kemudian sedangkan kita misalnya Pak Prabowo kalau kita nanti berkoalisi.
Maka itu harus lebih awal.
Sehingga publik tahu siapa presiden dan wakil presidennya.
Karena saat ini misalnya yang lain ternyata elektabilitas di bawah.
Tetapi seiring dengan berjalannya.
Waktu mengerucut menjadi dua pasangan atau tiga pasangan.
Maka juga akan melihat.
itu akan merubah segala hasil survei
Akan merubah segala hasil survei.
Hasil survei saat ini masih cair ya Kang.
Jadi tidak ada misalnya survei saat ini melihat bahwa misalnya calon dari PKS misalnya di bawah.
Nanti suatu saat memang akan naik.
Ketika misalnya seorang cawapres dari PKS yang misalnya saat ini digadang salah satunya Kang Aher misalnya.
Begitu dari pemilih Jawa Barat yang mayoritas kedua setelah Jawa.
Dan kemudian prestasinya sangat luar biasa.
Yang kalau publik melihat saat ini Kang Aher ini tanpa pencitraan, tanpa gembor-gembor.
tetapi kalau publik melihat
tapi ini bukan kamar pencetraan
Dan saya kira yakin kami dan Pak Prabowo dengan PKS dengan Pak Sohibul Iman komunikasi baik dan kami itu komit.
Komit dengan janji di antara kita.
Kalau kita misalnya katakan kita ayo maju bareng, kita maju bareng.
Tapi kalau kita mau misalnya di antara.
Melihat apa sih?
Melihat ketidakseriusan Gerindra atau apa sih?
Sehingga muncul pernyataan seperti itu.
Ya, saya kira dinamika di internal masing masing partai juga akan terjadi.
Tetapi di PKS itu satu.
Sembilan nama silakan pilih, kita akan.
Dan itu sebelum puasa terakhir.
Ya, artinya kan dalam perkawinan ini kan.
Karena begini, ada juga yang menduga gini, PKS mendesak Gerindra, orang Prabowo aja belum tentu nyapres.
Itu gimana sih sebenarnya Gerindra menjawab itu?
Kalau itu setelah sudah komit kan.
Dan itu sudah dinyatakan.
Dan kita kemarin mengadakan rakornas, sudah diberikan apa namanya delegasi kepada.

Dan saya rasa itu sudah.
Maju begitu.
Maju dan itu saya rasa cukup tidak dipertanyakan lagi.
Tapi ya saya rasa dinamika politik ini akan semakin mengerucut lah.
Menutup singkat saja menurut Anda bagaimana?
Terkait dinamika di internal Prabowo penantang ini, kira-kira apakah ada kemungkinan kalau kemudian deklarasi maka akan merubah elektabilitas dan lain sebagainya?
Adakah faktor itu ataukah belum tentu juga menurut Anda?
Ke depan tentu saja dinamika akan semakin kuat.
Karena nanti kan calon-calon dari setiap partai politik kemudian bekerja bersosialisasi di daerah pemilihan masing-masing.
Nah, sehingga efek ke lapangannya, efek ke pemilihnya itu akan semakin luas gitu.
Jadi kembali lagi ke apa namanya, ke hasil survei ini ya, tanggapan-tanggapan itu politis, itu biasa-biasa saja.
Tidak ada pengaruhnya bagi kita gitu.
Kalau misalkan ada yang bilang bahwa tergantung yang bayar gitu.
Hasil survei tergantung yang bayar.
Kalau menurut kami, ah itu sih kurang kerjaan aja.
Oke baik, kita lihat nanti dinamika selanjutnya seperti apa. Kita tunggu juga deadline PKS ini jawabannya akan bagaimana Gerindra.
Yang pasti ini kalau kita lihat udah mulai kampanye nih.
Kaosnya ada tagar baru ya.
Apa itu tagarnya?
Udah ada kampanye.
Terima kasih telah bergabung bersama kami malam ini di CNN Indonesia Prime News.